Akhirnya PT Pertamina mengangkat pimpinan baru.
Direktur Utama baru Pertamina, Elia Masamanik.
Menyatakan energi berperan krusial dan menentukan.
Sehingga akan terus meningkatkan kualitas dan kuantitas Pertamina.
Serta memajukan teknologi yang digunakan.
Pasca terpilihnya Elia Massa Manik sebagai Direktur Utama PT Pertamina Persero,
Elia berencana akan menaikkan kualitas dan kuantitas Pertamina.
Yang menganggap energi sebagai suatu sektor ekonomi yang sangat penting.
Tak hanya itu, Elia Masamanik juga akan memajukan teknologi yang digunakan oleh Pertamina.
Sehingga mampu bersaing dan tentunya menjadi tantangan tersendiri.
Pemerintah ingin industri grow.
Tentu ada dua yang dibutuhkan.
Quantity daripada energinya cukup, kemudian juga cost-nya harus efisien. Gitu.
Nah, jadi kedua, kalau kita lihat.
Dari sisi teknologi ya.
Mungkin migas ini termasuk teknologi paling tinggi.
Tentu dari sisi kacamata profesional.
Bekerja di bidang energi itu tentu sangat menantang gitu ya.
Dianggap berhasil memimpin holding PT Perkebunan Nusantara atau PTPN 3.
Dan pernah membuat PT Elnusa Tbk dari rugi menjadi untung.
Elia Massa Manik ditunjuk oleh pemerintah menduduki kursi tertinggi Pertamina.
Melalui rapat umum pemegang saham Pertamina.
Sebagai Direktur Utama baru PT Pertamina Persero.
Sebelumnya kursi pimpinan perusahaan plat merah ini sempat kosong sejak pertengahan Februari 2017.
Dince Indra, CNN Indonesia.